Warga Jalan Pasundan, Kelurahan Jawa, Kecamatan Samarinda Ulu, Kota Samarinda,
Rabu kemarin dikejutkan dengan adanya seorang warga yang terpaksa melahirkan di pos ronda.
Setelah taksi online yang dipesannya tak kunjung datang.
Sebelumnya, Helena ditemukan warga dalam kondisi nyaris pingsan di pinggir jalan.
Dan dalam gendongan sang ayah hingga akhirnya dibawa warga ke pos ronda.
Proses persalinan darurat itu pun berjalan tanpa bantuan petugas medis.
Nahas, nyawa sang bayi tak bisa diselamatkan.
Ya, mau langsung ke rumah sakit, Bapak.
Nah, terus karena tidak kuat, terus juga tunggu kendaraan belum datang.
Sampailah ke sini, diangkat ke sini.
Sudah posisi keluar anak.
Posisi anaknya keluar. Ya.
Helena selanjutnya dievakuasi ke Rumah Sakit Umum.
Abdul Wahab Syahrani untuk mendapatkan pertolongan lebih lanjut.
Akibat minimnya fasilitas medis di Puskesmas Gayam Kepulauan Sepudi,
Seorang pasien ibu hamil bernama Suwatini, 41 tahun,
Selasa siang terpaksa dirujuk ke rumah sakit di Kabupaten Sumenep.
Menggunakan kapal reguler KM Setia Kencana.
Pasien yang didampingi dua tenaga medis dari puskesmas ini dalam kondisi kritis.
Setelah mengalami pendarahan hebat.
Nahas setelah 4 jam perjalanan dan hampir sampai di Pelabuhan Kalianget,
Pasien akhirnya meninggal dunia.
Pasien ini datang dengan diagnosa perdarahan pada pukul

Jadi karena mungkin memang sudah kondisinya cukup kritis.
jadi memang pasien meninggal dalam perjalanan
Meninggal dalam perjalanan.
Sebelumnya, seorang pasien hamil juga dirujuk dari Pulau Sapeken.
Dan nyaris tak tertolong setelah kapal yang ditumpanginya mati mesin di tengah laut.
Hingga akhirnya ditolong oleh kapal TNI AL.
Tim Liputan CNN Indonesia.